Komisioner Bawaslu Sumedang, Jawa Barat Ansor Umar Minggu pagi meninggal dunia.
Ansor sempat mengeluh kelelahan dan sakit perut sebelum ditemukan meninggal dunia.
Komisioner Bawaslu Sumedang, Jawa Barat, Ansor Umar, Minggu pagi meninggal dunia.
Ansor meninggal diduga akibat kelelahan terkait dengan tugasnya sebagai anggota Bawaslu pada pemilu 2019.
Awalnya, Ansor mengeluh sakit perut pada Jumat lalu.
Ia juga sempat meminta izin untuk berobat ke rumah sakit.
Hal tersebut diungkapkan oleh Ketua Bawaslu, Dadang Supriyatna, saat datang ke rumah duka.
Dadang mengatakan, Ansor selama ini bekerja siang dan malam untuk monitoring pemilu yang merupakan salah satu tugas yang harus dikerjakan.
Ketua KPU Sumedang mengungkapkan, pihak KPU akan memberikan santunan serta memberikan bantuan pengobatan.
Yang tidak diberikan oleh BPJS bagi petugas yang sakit dalam melaksanakan tugas.
KPU terkait dengan penyelenggaranya di bawah, kita sudah menginventarisir beberapa penyelenggara kita di bawah.
Kita akan bantu, kemudian baik dari KPU Provinsi.
Ataupun kemarin juga saya sudah berkomunikasi dengan pemerintah daerah, dalam hal ini Bupati juga.
Beliau siap memfasilitasi beberapa rekan-rekan yang kemudian tidak tercover oleh BPJS yang dirawat.
Ansar Umar meninggalkan seorang istri dan dua anak yang masih kecil.
Ansor dimakamkan di pemakaman umum setempat pada pukul 1 Minggu siang.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.